Meski secara statistik virus COVID-19 memang lebih banyak menimpa orang dewasa hingga lanjut usia.
Anak-anak tak lantas terbebas dari risiko penularannya.
Menurut dokter spesialis paru yang bertugas di Rumah Sakit Persahabatan Jakarta Timur, Erlang Samudro,
Anak-anak menjadi salah satu kelompok yang rentan terpapar virus corona.
Kalau pada anak-anak itu kan sistem imun belum terbentuk semua, belum matur, jadi belum seperti orang dewasa.
Sehingga sangat mudah sekali bisa terjadi penularan ke anak-anak.
Infeksinya dibawa dari luar ke dalam rumah.
Yang bisa membawa dari luar ke dalam rumah kan berarti yang bekerja.
Yang bekerja mungkin bapak atau ibunya atau saudaranya yang lain.
Jadi infeksinya dibawa oleh orang-orang dewasa yang kemudian menular ke anak-anak.
Karena intensitas bertemunya cukup tinggi.
Mungkin dipeluk, mungkin misal bapaknya itu meluk anaknya.
Itu kan sangat dekat sekali.
Angka kematian kasus COVID-19 di Indonesia masih mayoritas terjadi pada pasien berusia 41 sampai 60 tahun.
Kita tidak boleh abai dengan keberadaan anak-anak di sekitar kita.
Pastikan Anda melakukan protokol kesehatan sebelum masuk ke dalam rumah dan bertemu anak-anak.
Mulai dengan menyemprotkan disinfektan pada barang-barang yang digunakan di luar rumah.
Melepas pakaian dan mencucinya secara terpisah.
Setelah mandi, Anda baru bisa disarankan bertemu dengan anak-anak.
Tim Liputan CNN Indonesia.